Saya nggak akan mentolerir sikap seperti itu di hotel saya.
Kamu keluar sekarang juga.
Tolong Pak, jangan pecat saya, Pak.
Saya butuh banget kerjaan ini, Pak.
Tolong, Pak, jangan pecat saya, Pak.
Dia pasti gak akan ngulangin kesalahan.
Seperti tadi, Pak.
Jangan dipecat.
Iya, Pak. Saya tahu saya salah, Pak.
Jangan pecat saya, Pak, dari sini, Pak.
Saya butuh banget kerjaan ini, Pak. Tolong banget.
Keluar dulu, Ibu mau bicara sama Boni.
Aura, kamu tunggu di sini.
Kamu mau ke mana?
Aura sama Tante Meliana ya.
Bu Ati, kan sapu tangannya udah ketemu.
Jadi jangan marahin Boni.
Sayang, Bening keluar dulu sebentar aja.
Ibu mau bicara sama Boni ya, Nak, ya.
Boni, kenapa sih nak? Kamu tega melakukan semua itu sama Bening?
Aku cuma mau ngerjain Bening, Bu.
Kamu tahu kan, Nak, hukuman untuk anak yang suka jahil?
Iya, Bu, aku tahu.
Berarti kamu udah siap dong melakukan hukuman itu.
Aku gak mau kehilangan sapu tangan ini.
Soalnya sapu tangan ini selalu ingetin aku ke Bunda.
Aku tahu kok, Bening.
Kamu gak akan pernah bisa lepas dari bunda kamu.
Soalnya Bunda sayang banget sama aku.
Aku juga sayang sama.

Jangan nangis lagi.
Kelihatannya kaki kamu udah mulai membaik.
Bagus kalau gitu.
Saya ikut senang.
Kamu siapin bahan-bahan untuk menu hari ini.
Saya udah bikin note-nya, jadi kamu tinggal siap-siapin aja. Iya, Chef. Ya.

Kalau aku laporin Bu Ajeng, bilang kamu telat hari ini, kira-kira gimana ya nasib kamu?
Kamu pasti nggak mau kan aku laporin?
Oke, aku nggak akan laporin.
Asalkan kamu bayar uang tutup mulutnya.
Kamu masih mau kerja aman kan di sini?
Kalau kamu mau aman, kamu harus bayar uang tutup mulutnya.
Ada.
Saya sudah dengar semuanya.
Pak Raka kok bisa deket banget ya sama Naya?
Sampai segitunya dia belain Naya.
Ini gak bisa dibiarin.
Kalau mereka sampai dekat.
Kedok masa lalu aku bisa terbongkar.
Aku harus cepet-cepet singkirkan Naya.
Tadi kamu kenapa telat?
Pasti mencari bening lagi ya?
Lain kali jangan telat ya.
Iya. Oh ya, kalau kamu habis nyiapin semua.
Bahan-bahan makanan, saya perlu bicara.
Sama kamu. Saya tunggu kamu di luar. Ya. Anak, sini yuk.
Nanti kalau udah selesai baru istirahat ya.
Anak-anak, sini deh.
Ini kan sebentar lagi acaranya Nenek Ajeng ini untuk yang di hotel itu.
Jadi kita harus udah mulai serius latihannya.
Aku juga nggak tahu, Bu.
Tariannya itu mungkin tradisional aja ya.
Yang penting bagus, gerakannya harus lincah, bikin Nenek Ajeng seneng.
Bu, capek, Bu, istirahat sebentar.
Beresin dulu semuanya ya, baru istirahat.
Makanya nggak boleh iseng.
Rapiin semuanya, bajunya, gerakannya.
Si Naya. Pasti bentar lagi dia bakal besar kepala tuh.
Karena dibelain mulu sama Pak Raka.
Kamu itu nggak perlu tahu siapa saya.
Kamu mau uang kan?
Ya mau lah, Bu, ya kali hari gini nggak mau uang, Bu.
Kalau kamu mau uang, kamu harus bantuin saya.
Bantu apa, Bu?
Tadi Bapak mau bicara sama saya.
Ada apa, Pak?
Saya mau bilang anak buah saya berhasil menangkap preman yang kemarin itu.
Bener mereka yang mau culik Bening dan bawa Bening ke luar negeri?
Terus mereka kasih tahu di mana Bening sekarang.
Mereka memang lagi mencari anak kecil.
Tapi syukurnya bukan Bening.
Tapi kan Bening masih di luar sana, Pak.
Bisa aja Bening juga jadi sasaran orang-orang jahat seperti mereka.
Kamu tenang aja ya.
Saya akan temenin kamu terus mencari benih.
Dan kita pasti akan menemukan Bening.
Sekarang kamu bisa balik kerja lagi.
Saya pergi dulu.
Terima kasih, Pak.
Kamu di mana, Nak?
Udah berhari-hari Bunda belum menemukan kamu.
Kamu buat pegawai yang namanya Naya itu dipecat.
jangan untuk nafas
j adversional kutsuka bening ke negra